Belasan kapal asing di perairan Bitung, Sulawesi Utara hari ini ditenggelamkan dengan disaksikan langsung oleh Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Kapal-kapal ini ditenggelamkan lantaran pelanggaran teritori.
Ke-15 kapal ikan asing yang ditenggelamkan di kota Bitung ini terdiri dari 13 kapal asal Filipina, satu asal Vietnam, dan satu asal Indonesia.
Lokasi penenggelaman kapal-kapal ikan asing ini dilakukan di perairan Kema, Sulawesi Utara dengan jarak kurang lebih 20 mil dari kota Bitung ke perairan Kema.
Selain dihadiri Menteri Kelautan dan Perikanan, penenggelaman kapal-kapal ini juga disaksikan oleh pejabat Polri, Bakamla, Lanud Sri, Lantamal, Pemerintahan Provinsi, Baharkam Pusat dan Wakil Kepala Staf Angkatan Laut dari Pusat dan Kejaksaan Agung.
Oke, 23 kapal dimulai 4 hari ini dan selanjutnya sampai tanggal Penenggelaman kapal-kapal ini menurut Susi penting dilakukan untuk menjaga kedaulatan laut Indonesia.
penenggelaman kapal kapal ini menurut susi penting dilakukan untuk menjaga kedaulatan laut indonesia
Penting di negeri kita dalam rangka melakukan satu penegakan hukum yang akan membuat aparat hukum di negeri ini terus dihormati dan disegani.